Dan untuk mengetahui kondisi terkini sudah ada Ketua Persatuan Pelajar Indonesia
Muhammad Rajif Sharif dari Kuala Lumpur, Malaysia.
Selamat sore, Rajiv.
Rajiv, Malaysia kabarnya akan memberlakukan kembali lockdown.
Lalu apa saja nih yang tidak boleh dilakukan warga setelah perpanjangan pembatasan diperpanjang?
Baik, sebenarnya yang menjadi concern kami adalah bagaimana situasi yang baru ini.
Menjadi penambahan durasi teman-teman mahasiswa yang sekarang berada di Indonesia.
Merasa sangat tersekat di sana sehingga tidak dapat kembali kemari, Mbak.
Tambah lagi dengan biaya karantina yang lumayan memakan jumlah finansial yang tidak sedikit.
Sehingga teman-teman lebih memilih untuk tinggal di sana.
Karena di sini juga statusnya sebenarnya sama, hanya saja durasi perintah kawalan pergerakan yang ditambah.
Ya, terkait hal tersebut, Rajif, apakah ada arahan dari kedutaan atau KBRI di sana?
Baik, kami PPI Malaysia berkoordinasi.
Dengan atase pendidikan untuk sekiranya kembali kepada aturan-aturan kampus.
Apabila mahasiswa diminta untuk pulang ke Malaysia.
Maka sudah bisa standby untuk bersiap-siap kembali Malaysia.
Tapi melihat bagaimana situasi pandemi COVID-19 di Malaysia sendiri.
Walaupun sudah sangat kondusif, tetapi kerajaan memilih untuk waspada.
Sehingga mahasiswa asing belum diarahkan untuk kembali ke Malaysia.
Walaupun ada beberapa rekan-rekan kami.
Sudah berada di Malaysia, namun sekarang dalam masa karantina 14 hari.
Di tempat-tempat karantina yang telah ditetapkan oleh kerajaan Malaysia.
Ya, lalu Rajiv terkait aktivitas, ini bagaimana pengamatan Anda terkait aktivitas warga sejauh ini?
Bagaimana pula lokasi wisata, apakah masih bisa dikunjungi?
Nah, ini yang sangat menarik karena Mbak, PKPP yang baru ini dan yang sudah berjalan dari bulan Juni.
Sebenarnya sudah sangat melonggarkan aktivitas masyarakat.
Banyak sekali masyarakat yang di ranah domestik berwisata ke tempat-tempat yang dirasa sudah sangat dirindukan dikunjungi.
Sehingga bagi turis lokal sangat terbuka dan leluasa untuk dikunjungi.
Namun tetap dengan ketat bagaimana SOP mereka senantiasa mereka implementasikan.
Terutama bagian tempat-tempat yang dirasa penuh dengan keramaian dan tempat sesak seperti itu.
Oke, Rajif, terkait aktivitas transportasi ini,
Bagaimana aktivitas transportasi antar pulau di Malaysia ini nantinya?
Apakah akan ada kewajiban harus rapid atau swab test terlebih dahulu atau seperti apa?
Baik, untuk aktivitas penerbangan domestik sebenarnya secara umum tidak ada yang ketat, Mbak.
Bahkan bagi kami yang sekarang stay di Malaysia, malah kalau untuk penerbangan domestik kita tidak harus mengikuti prosedur yang terlalu ketat.
Terutama seperti yang dimintakan apabila kita ingin keluar ke lintas negara.
Namun jika kita mengikuti penerbangan domestik, kesemuanya tidak harus memenuhi kriteria tersebut.
Apalagi juga rapid juga tidak diperlukan.